Kita ke informasi berikutnya, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Akhirnya memberikan lampu hijau untuk kegiatan belajar mengajar secara tatap muka pada Januari 2021.
Berbagai persyaratan pun telah disiapkan oleh pemerintah dan pihak sekolah.
Lalu bagaimana tanggapan siswa terkait dibukanya kembali sistem belajar mengajar secara tatap muka?
Ketika kampus akan dibuka dengan pembelajaran offline, saya kurang setuju.
Mengapa saya kurang setuju? Karena menurut saya ada beberapa catatan yang harus kita menjadikan fokusnya.
Yang pertama, apakah mahasiswa sudah seluruhnya menerapkan protokol kesehatan?
Yang kedua, apakah kesehatan dari para mahasiswa ini sudah terjamin bahwa dia tidak terjangkit COVID-19 dan tidak menularkan kepada teman-temannya?
Karena saya ingin bermain dengan teman dan kalau sekolah di rumah itu pelajaran kurang paham.
Karena kalau sekolah di rumah kadang nggak fokus, terus aku pengen bareng sama teman-teman.
Karena biar ada cerita bareng-bareng aja sama temen.
Kan udah akhir tahun nih, udah kelas 12.
Daripada di rumah terus bosen.
Juga itu karena HP juga susah nyari jaringannya juga.